Menyambut putaran kedua Pilkada DKI Jakarta, penyelenggara pemilu mempunyai pekerjaan rumah.
Atas rentetan masalah yang terjadi pada pilkada putaran pertama lalu.
Selain masalah teknis administrasi, penyelenggara pemilu dituntut untuk lebih profesional.
Agar hak suara masyarakat tidak kembali hilang sia-sia.
Putaran kedua pemilihan kepala daerah DKI Jakarta sudah resmi dimulai.
Kini pasangan Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat pun akan berhadapan dengan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Namun tingginya partisipasi pemilih di ibu kota yang mencapai angka 75%.
Ternyata juga diwarnai banyaknya cacat dalam penyelenggaraan pilkada putaran pertama.
Selain ada dua TPS yang harus melakukan pemungutan suara ulang.
Badan Pengawas Pemilu menemukan 60 TPS di DKI yang diduga melakukan pelanggaran prosedur.
Jenis-jenis pelanggaran yang paling banyak antara lain surat suara kurang, rusak,
hak perubahan dan kemampuan pemilu
Warga sampai temuan ada pemilih yang menggunakan hak pilihnya lebih dari sekali.
Dewan Perwakilan Rakyat pun melihat ada segudang masalah administrasi dan kecakapan penyelenggara pemilu.
Hal ini dipandang perlu dikoreksi pada penyelenggaraan pilkada putaran kedua nanti.
Kemudian yang paling paling konyolnya lagi karena penyelenggara pemilu tidak mengetahui aturan main.
Tidak tahu hak dan kewajiban dan tidak punya solusi.
Bayangkan yang dikatakan sama Mbak Titi, hanya karena nggak pegang C6.
Tidak bisa memilih.
Ini yang saya katakan, C6 itu bukan syarat memilih.
Ini yang kejadian-kejadian ini yang saya katakan kalau saya sekarang ini koreksi total atas kinerja KPU.
Koreksi total atas kinerja KPU DKI yang saya katakan ini sudah kelewatan.
Berdasarkan aduan dari sejumlah pihak, KPU DKI akan mengevaluasi seluruh petugas TPS yang dianggap bermasalah.
Evaluasi oleh KPU pertama SDM.
SDM penyelenggara di tingkat bawah, PPK, anu apa.
KPPS, BPS, PPK, dan juga tentu tingkat kota, tingkat provinsi itu harus dilakukan evaluasi.
Kedua soal daftar pemilih.
Daftar pemilih akan dilakukan pembenahan.
Kemarin terbukti masih banyak warga yang belum terdaftar sebagai pemilih.
Ini akan dilakukan pembenahan.
Dan memang tidak semata-mata dari pihak KPU sebenarnya.
Karena sudah didata banyak warga yang tidak memberikan akses kan.
Mengawali putaran kedua pilkada ini, sebuah insiden juga terjadi saat rapat pleno.
Terbuka penetapan calon gubernur dan wakil gubernur DKI putaran kedua akan digelar.
Pasangan Ahok Jarot memilih walk out atau meninggalkan lokasi karena acara terlambat dimulai.
Pihak pasangan calon pun kembali mengkritik soal profesionalitas dan independensi KPU DKI Jakarta.
Pak Basuki datang jam 7 kurang 5.
Dengan harapan apa?
Dengan harapan KPU bisa tepat waktu.
Ternyata setelah kita tunggu 1 jam lebih, belum dimulai.
Kalau KPU profesional dan menghargai undangannya sendiri.
Yang mana undangannya itu adalah jam 6 itu makan malam.
Ingat itu ya, jam 6 makan malam.
Dengan harapan jam 7 bisa dimulai.
Nantinya dua pasangan calon pemimpin ibu kota akan berkampanye pada 7 Maret hingga 15 April mendatang.
Setelah sempat menuai pro kontra, pasangan calon petahana pun diwajibkan cuti selama masa kampanye. Budi.
Konteks Pilkada Jakarta, jumlah surat keterangan atau suket yang ditemukan Bawaslu jauh berbeda dengan yang dikeluarkan oleh Disdukcapil DKI. Suket ini menjadi salah
Warga untuk bisa memilih meski tidak terdaftar dalam DPT. Nah, kami akan membahasnya malam hari ini dengan Titi Anggraini yang merupakan Direktur Eksekutif Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem. Selamat malam, Mbak Titi. Ya. Kemudian
Melalui sambungan satelit ada Arteria Dahlan, anggota Komisi 2 DPR RI, fraksi PDI Perjuangan. Selamat malam, Bang Arteria. Selamat malam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemudian ada Muhammad Sidik Sabri yang merupakan Komisioner KPU DKI Jakarta. Pak Sidik, selamat malam. Selamat malam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, Pak Sidik, langsung saja saya ke Pak Sidik.
Bagaimana hasil komunikasi terakhir, Pak?
Dengan Bawaslu soal 230 ribu surat keterangan itu?
Ya, 237 ribu itu adalah data pemilih tambahan.
Yang sudah kami rekap se-DKI Jakarta, Mas Indra.
Tentu saja teman-teman kami sedang melakukan pendataan kembali.
Verifikasi termasuk melakukan input ya.
Karena kita ingin pastikan bahwa pemilih 230 ribuan itu.
Pemilih tambahan itu kan adalah yang dianggap.
Pemilih ataupun warga DKI Jakarta.
Yang tidak terdaftar dalam DPT.
Kemudian warga tersebut.
Karena memenuhi syarat diberikan haknya.
Satu jam sebelum TPS ditutup.
Dari jam 12 sampai jam 13.
Dengan menunjukkan KTP elektronik.
Atau surat keterangan, Mas Indra.
Jadi kami sekarang, teman-teman kami.
Mulai dari KPU Kabupaten Kota, PPK, dan PPS.
Sedang konsentrasi untuk memverifikasi.
Termasuk akan melakukan input.
Untuk kita masukkan menjadi daftar pemilih di putaran kedua ini.
Ya Pak kan.
Terkait dengan surat keterangan ini.
Kemudian khawatir adanya pemilih ganda.
Karena yang dimaksud atau yang dikeluarkan oleh.
Disdukcapil dan juga.
Yang disampaikan oleh Pak Sumarno.
Begitu selaku Ketua KPU DKI Jakarta.
Bahwa ada sekitar
delapan puluh bukan sekitar
Ada 87 ribu surat keterangan.
Ini jauh berbeda.
Sehingga dikhawatirkan ada pemilih ganda.
Nah, ini bagaimana komunikasi terakhir?
Dengan pihak Bawaslu yang mengeluarkan.
Pernyataan terkait adanya 230 ribu.
Surat keterangan ini?
Saya kira ini kita perlu koreksi ya.
Bawaslu mengatakan bahwa
Karena Mas Indra.
Suket yang resmi yang telah dikeluarkan.
Oleh Dinas Dukcapil.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Provinsi DKI Jakarta.
Yang kemudian diserahkan kepada KPU DKI.
Kemudian KPU DKI.
Termasuk Bawaslu itu kan jumlahnya.
Tentu saja sisa dari 237 ribu.
Jadi tentu saja sisa dari 237 ribu itu.
Dikurangi 84.000.
Bahwa di dalamnya saya kira kita pastikan.
Ada pemilih-pemilih yang sudah.
Bukan semua suket ya.
Kita ingin pastikan lagi, termasuk saya kira.
Pemilih-pemilih tersebut bisa jadi.
Sebenarnya pemilih-pemilih yang sudah terdaftar.
Dalam DPT di putaran pertama.
Tapi itu memang sudah clear, Pak.
Terkomunikasi dengan baik dengan Bawaslu.
Karena kan tentu saja ketika Bawaslu mengatakan ini.
Harus dikomunikasikan balik dengan.
Bawaslu oleh KPU DKI Jakarta.
Tidak ada upaya untuk klarifikasi.
Ini kan datanya kemarin itu masih di dalam kotak, Mas.
Daftar pemilih tambahan itu.
Kemarin itu teman-teman kami.
Masih di dalam kotak dan baru.
Sejak Senin kemarin kami keluarkan.
Karena data itu kami verifikasi.
Dan kami akan lakukan input.
Kami akan susun lagi untuk kita.
Sinkronisasi dengan DPT putaran pertama, Mas.
Jadi ini masih dalam masa.
Data yang telah kami terima.
Dari dalam kotak tersebut.
Saya ke Bang Arteria sebagai Komisi 2.
Memiliki catatan apa saja terkait
Dengan evaluasi pada putaran pertama kemarin.
Saya ucapkan prihatin.
Terkait dengan kinerja buruk.
Undang-undangnya sudah sangat baik.
Sangat fenomenal dan begitu.
Kami berpikir kala itu.
Tidak ada ruang lagi bagi kejahatan demokrasi.
Tidak ada ruang lagi.
Bagi penyelenggara pemilu yang buruk.
Tapi ternyata masih kejadian.
Buruknya di mana, Pak?
Dalam konteks ini kita kelihatan sekali bahwa.
Nanti kita akan uraikan ya.
Kita kelihatan sekali bahwa.
Pemahaman warga masyarakat DKI itu.
Daripada teman-teman penyelenggara pemilu.
Pemutakhiran data dan daftar pemilih ini.
Bukan masalah baru.
Saya ingat sekali pada saat kami membahas.
Kita tegas mengatakan.
Telah melakukan kesalahan.
Pemutakhiran data dan daftar pemilih.
Daftar pemilih pada saat pilpres itu yang dimutakhirkan.
Sampai dengan hari H pemungutan tanggal.
Kemarin itu tanggal 15.
Bukan berarti kayak sekarang ini.
Orang yang sudah pindah masih diangkut lagi.
Sehingga dalam pemilu DKI.
Ada orang meninggal.
Orang sudah pindah masih ada namanya.
Kedua, kita katakan kembali.
Apakah kalian bisa memastikan?
Karena dinormakan di undang-undang ini.
Penerapan ya DPT berbasis IKTP.
Sedangkan kita tahu iktp bermasalah.
Baik dalam sisi hukum.
Maupun pelaksanaan di lapangan.
Kami masih dapat keyakinan kala itu.
Dirjen Otda mengatakan.
Pertengahan 2016 selesai.
Akhir 2016 selesai.
Ternyata apa, lewat semua.
Lalu kita katakan.
Bagaimana cara mengatasinya?
Upaya mitigasi resikonya seperti apa?
Dikatakan dibuatlah suket.
Nah, kendalanya adalah.
KPU DKI tidak berkoordinasi dengan si penerbit suket.
Dengan Disdukcapil.
Kok tidak ketahuan 8
Itu pemilihnya ada di mana?
Sehingga logistik pemilunya itu akan kurang.
Atau menjadi kurang.
Kalian sudah kita gaji loh.
Kita bayar diberikan honor.
Ya, tapi bekerjalah sebaik-baiknya.
Saya juga tidak yakin yang suket itu.
Apakah dilakukan validasi? Tidak.
Apakah PPDP mengunjungi rumah secara sensus satu persatu?
Nah, fakta di lapangan adalah.
Kejadian demokrasi terjadi.
Apa yang terjadinya?
Tidak dapat memilih di TPS.
Jumlahnya sangat besar.
Masalahnya juga begitu signifikan.
Sehingga ditambah lagi dengan carut marut.
Adanya pemilih memilih lebih dari satu kali.
Adanya pemilih mewakili karena sistemnya yang begitu buruk.
Nah, saya ingin sampaikan.
adanya pemilih mewakili karena sistemnya yang begitu besar

Rusak.

Bagaimana orang yang tadinya sudah terdaftar sebagai pemilih?

Sudah terdaftar sebagai pemilih.
Beranak bercucu di situ.
Pada saat pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Pak Jokowi memilih di sana.
Tiba-tiba dia tidak dapat.
Namanya tidak tercantum di DPT.
Kemudian ada juga yang terdaftar di DPO.

Tapi tidak punya.
dokumen kependudukannya padahal sangat lengkap
Dokumen kependudukannya padahal sangat lengkap.
Nggak bisa memilih.
Berikutnya tidak terdaftar di DPT.
Tidak juga punya iktp.
Tapi punya suket dipermasalahkan juga.
Yang sudah terdaftar tapi tidak diberikan.

Yang terdaftar diberikan C6.
Tapi TPS-nya diberikan tempat yang begitu jauhnya.
sehingga yang bersangkutan malas untuk memilih
sehingga yang bersangkutan malas untuk memilih
Ini baru masalah administratif.
Kita berhenti sampai di situ dulu ya. Banyak lagi yang ingin saya sampaikan.
kita berhenti disitu dulu ya
Kita berhenti sampai di situ dulu.
Kita pilah-pilah dulu agar bisa langsung dijawab oleh KPU.
Tetapi seluruh hal yang Anda sampaikan ini.
Apa namanya, data.
Dan buktinya secara resmi begitu ya?

Pastinya kita juga.
Sangat akurat ya.
Kami juga sudah melihat betul.
Dan ini sudah menjadi tidak hanya temuan kami di DPR.
Ini temuan Bawaslu.
Bahkan juga pengetahuan umum masyarakat DKI.

Bung Arteria, kalau misalnya Anda mempermasalahkan
Kalau kemudian ikat.
Ktp tadi dipermasalahkan.
Sebenarnya di peraturan perundangannya.
Anda berada di Komisi 2 begitu.
Harusnya bagaimana?
Menjalaninya?
Ya kan idealnya dan prinsip hukumnya adalah.
Pemilih yang berhak yang namanya tercantum dalam DBT.
Itu, ya sudah pasti dia ber-iktp.
ya sudah pasti dia beriktp
Sekarang kita mengalami kendala.
Fakta di lapangan iktp bermasalah.
Kita terbitkan yang namanya.
Surat keterangan kependudukan.
Kendalanya kita cek lagi ya.
Antara jumlah suket yang diterbitkan.
Dengan pemilih pindahan.
Dengan pemilih yang berhak untuk memilih pada saat.
Hari H pemungutan.
Nah, pada tatanan ini tidak ada koordinasi.
Sehingga jelas di suatu TPS.
Akan ada ledakan penduduk yang ingin memilih.
KPU-nya kebingungan.
Pengawas pemilunya kebingungan.
Dan tidak ada upaya mitigasi resiko.
Saya boleh tambahkan sedikit mengenai
Sudah ada pemilih yang berhak.
Sudah betul-betul berhak.
Tetapi tidak bisa memilih, Mas.
Tidak bisa memilih.
Tidak boleh memilih, kenapa?
Karena katanya harus ada.
Tidak hanya iktp, harus ada fisik KK-nya.
Sudah bawa fisik KK-nya.
Harus dimintakan lagi yang namanya.
Waktunya tinggal singkat.
Sehingga tidak bisa. Padahal mereka itu adalah warga setempat.
Tapi terdaftar DPT ya? Berikutnya yang agak konyol.
Yang tidak bawa.
6, nggak boleh milih.
Iya, padahal terdaftar di DPT, tidak bawa.
C6, nggak bisa memilih.
C6 itu bukan alat untuk atau dasar.
Untuk menjadikan seorang menjadi pemilih.
Berikutnya dikatakan lagi mengenai
Daftar atau batas waktunya sudah habis.
Pemilih yang seperti itu katanya.
jam dua belas sampai jam tiga belas
13. Iya, maksudnya itu mengajukan.
Bukan berarti sampai pemungutannya jam 12 sampai jam 13.
Mereka itu bisa mengajukan.
Sampai jam 1 siang.
Perkara lewat waktu nanti ya.
Jangan sampai ada hak konstitusional.
Warga negara yang dilanggar.
Terakhir adalah mengenai surat suara habis.
Ini yang kita katakan.
Nggak bisa terima ya.
Kok nggak tahu sih jumlah pemilih yang akan pakai suket?
Di situ berapa?
Kok nggak ada koordinasi dengan Disdukcapil atau Dinas Kependidikan?
Ini yang kita katakan.
Tolonglah kalian ini.
Bekerja dengan kehormatan.
Dan bekerjalah dengan sungguh-sungguh.
Oke Pak, langsung saja kita minta tanggapan ya.
Kita kasih kepada Anda semua.
Kepada Pak Sidik Sabri setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Ada banyak catatan yang cukup.
Keras tadi yang disampaikan oleh.
Anggota Komisi 2 DPR RI Arteria.
Ke KPU DKI Jakarta.
Ada banyak sekali catatan.
Tapi mungkin bisa Anda jawab dulu yang terkait dengan surat keterangan tadi.
Begitu Pak Sidik.
Apakah suket ini divalidasi?
Apakah kemudian dikoordinasikan?
Dengan Disdukcapil.
Kok sampai nggak mengerti?
Kehabisan surat suara di sejumlah TPS.
Bisa Anda jelaskan ini?
Ya, Mas Indra.
Saya kira memang apa yang disampaikan.
Oleh Mas Arteria.
Ini saya kira perlu kami koreksi.
Tidak koordinasi dengan Dukcapil.
Itu saya kira tidak benar ya.
Karena pada dasarnya kami sejak awal.
Melakukan pemutakhiran data pemilih.
Untuk persiapan Pilkada DKI Jakarta ini.
Melakukan koordinasi dengan Dukcapil.
Mulai dari pemutakhiran data pemilih.
Kami juga katakanlah koordinasi.
Suket yang dikeluarkan.
Oleh Dukcapil yang jumlahnya
Sebuah prestasi yang luar biasa ya.
Karena suket itu.
Sebenarnya oleh Dukcapil pun.
Sebenarnya diumumkan ke masyarakat.
Di setiap kelurahan, termasuk.
Diberikan kepada KPU bahwa.
Termasuk saksi pasangan calon.
Itu yang saya kira kami lakukan.
Sangat transparan dan sangat akuntabel.
Ini bisa dipertanggungjawabkan.
Saya kira walaupun.
Awalnya saya kira memang ini.
Katakanlah tidak diberikan.
Oleh Dukcapil saya kira.
Atas dorongan dari
Bahwa jumlah suket 84.000 itu.
Sampai tanggal 14 Februari.
Akhirnya dikeluarkan. Saya kira ini.
Kontrol ya, kontrol bagi.
Warga DKI Jakarta yang memang
Tidak terdaftar dalam daftar pemilih.
Tetap kemudian bisa.
Menggunakan hak pilihnya selama dia.
Bisa menunjukkan suket.
Ataupun KTP elektronik. Itu yang
Pertama saya kira. Yang kedua.
Persoalan daftar pemilih ini kami.
Sudah tetapkan tanggal 6 Desember.
Hasil dari proses yang
Cukup panjang, Mas. Kami tentu
Melibatkan stakeholder pilkada.
Sudah koordinasi secara baik misalnya.
Dengan saksi termasuk.
Perwakilan partai politik sejak
Awal. Semua dari perwakilan.
Sejak awal termasuk dengan Bawaslu.
Terakhir saya kira dengan tim kampanye.
Dari setiap rapat pleno saya kira.
Kelurahan, yaitu rapat pleno.
Tingkat kecamatan sampai ke
Provinsi, termasuk saya kira perbaikan DPS.
Kita umumkan ke masyarakat.
Luar biasa, kami juga menyampaikan.
Melalui berbagai media.
Untuk direspon, ditanggapi oleh seluruh.
Masyarakat Jakarta apabila.
Misalnya namanya belum tercantum.
Dalam DPS. Sehingga.
Pada 6 Desember yang lalu kami
Tetapkan DPT kami yang jumlahnya.
7.108.589.
Yang tersebar di 23.
yang tersebar di dua puluh tiga tps itu
Nah, hanya saja.
Kami sampaikan di sini memang.
Pada waktu kita melakukan pendataan.
Di berbagai wilayah DKI Jakarta.
Ada wilayah-wilayah kita.
Kesulitan untuk melakukan pendataan.
Kita tidak dapat akses untuk melakukan pendataan.
Kita tidak bisa dapat.
Koordinasi dengan penghuni-penghuni.
Khususnya di beberapa apartemen.
Jadi saya kira karena di Jakarta.
Ini banyak apartemen saya kira.
Termasuk beberapa apartemen yang.
Struktur RT RW-nya juga belum.
Posko kurang lebih 10 hari.
Yang namanya di apartemen Bassura City itu.
Apa yang terjadi?
Sangat minimal, hanya kurang lebih 10.
Posko kami yang kami buka cukup lama itu.
Yang saya kira memang ada persoalan.
Di beberapa wilayah DKI Jakarta ini.
Lakukan pendataan pemilih.
Di awal ya sampai akhir itu.
Oleh karena itu saya kira.
Kita bicara tentang putaran kedua.
Tentu saja termasuk tadi kami.
Rakor dengan PLT Gubernur.
Kami sampaikan bahwa kami kesulitan.
Untuk melakukan pendataan di daerah-daerah.
Tertentu, misalnya di apartemen.
Di rusun, termasuk saya kira.
Kita akan memperbaiki data pemilih.
Di rutan dan lapas gitu, Mas Indra.
Persoalan-persoalan yang terjadi.
Misalnya di pelaksanaan.
Hari H pada waktu.
Pemungutan dan penghitungan suara. Tentu saja.
Kami akui memang itu masih.
Ada teman-teman kami.
Yang belum memahami secara utuh.
Tentang tata cara penghitungan suara.
Kenapa demikian? Kok masih ada, kenapa? Saya kira.
Sudah sampai.
Ya, tentu saja.
Kami akan evaluasi.
Hasil evaluasi kami tentu saja misalnya.
Kami itu kan melakukan.
Bimtek yang jumlahnya luar biasa besar.
sekitar delapan puluh sembilan puluh orang
80 sampai 90 orang. Bisa.
Bisa saja ini tidak efektif, Mas.
Kami tentu saja ingin katakanlah.
Memperbaiki di putaran kedua ini.
Agar saya kira pelaksanaan BIMTEK.
Untuk petugas yang namanya KPPS itu.
Betul-betul efektif dan.
Tentang misalnya bagaimana dia memahami.
Memperlakukan misalnya pemilih-pemilih yang ada di
TPS itu misalnya pemilihnya masuk di.
DPT, kemudian pemilih yang
Menjadi pemilih pindah memilih.
Yang menggunakan A5 itu termasuk pemilih.
Yang tidak terdaftar dalam.
DPT yang kita sebut pemilih tambahan.
Ataupun DPTB itu. Saya kira memang.
Ada miss, ada kekurangan yang.
Kalau ada petugas-petugas kami.
Di beberapa TPS khususnya.
Yang ada di wilayah-wilayah khususnya di.
Apartemen itu, Mas Indra.
Oke, Mbak Titi dari Perludem. Ya, Mbak.
Untuk putaran kedua kami evaluasi.
Dan kita akan perbaiki bersama.
Oke, Mbak Titi ada catatan yang perlu disampaikan.
Kepada KPUD DKI Jakarta sebelum nanti.
Putaran kedua. Evaluasi di putaran pertama.
Terlebih dahulu yang paling signifikan.
Ya, pertama memang ada.
Faktor kontribusi terhadap validitas.
Dan kualitas DPT.
Karena kontribusi administratif itu tadi.
Jadi bagaimana warga.
Yang sudah terdaftar sekian.
Kali pemilu tiba-tiba namanya tidak muncul.
Berarti kan ada yang tidak terhubung.
Antara petugas di lapangan dengan proses konsolidasi.
Padahal di sebelum-sebelumnya pemilu terdaftar.
Betul, bahkan dalam satu rumah.
Ada kemudian anggota keluarga yang terdaftar.
Istrinya terdaftar, suaminya tidak.
Berarti kan koreksi ini bagaimana proses konsolidasi data.
Dari bawah sampai terkonsolidasi.
Tingkat provinsi itu dilakukan.
Tapi itu cukup masif tidak?
Kan permasalahan ini kan.
Kita bukannya untuk mencari apa namanya.
Pemaafan diri begitu ya.
Pembenaran. Tetapi ini kan sulit.
Misalnya karena kan masalah kependudukan di kita ini juga masih.
Masih agak rumit.
Dan kemudian ada 7 juta.
Pemilih di Pilkada DKI.
Kalau kita bicara masif kan berarti.
Kuantifikasinya harus spesifik.
Nah, kalau ini kan kita bicara temuan yang parsial.
Temuan parsial ya.
Masif atau tidak, kami tidak punya data.
Tapi poinnya adalah sekecil apa pun itu.
KPU DKI Jakarta.
Harus memberi atensi yang sama besar.
Sebab menghilangkan satu suara pemilih.
Yang berhak sekalipun kalau itu dilakukan.
Secara sengaja adalah tindak pidana pemilihan.
Tadi yang disebut oleh Pak Arteria.
Sebagai kejahatan pemilu.
Karena kita menempatkan sangat serius soal proteksi terhadap.
Hak pilih warga negara.
Nah, mudah-mudahan di putaran kedua.
Problem-problem yang sesungguhnya administratif ini.
Bisa dibenahi dengan peningkatan kapasitas.
Dan profesionalisme kerja.
Ada sistem kontrol yang betul-betul baik.
Terhadap semua tugas KPU.
Jadi tidak ada lagi kemudian yang lepas dari kontrol.
Pemilih yang sudah mendapatkan tanda daftar.
Itu betul-betul terdaftar.
Karena ada pemilih yang sudah menerima.
Tanda terdaftar, sudah dapat stiker.
Sudah dapat form bahwa dia sudah dimutakhirkan.
Namanya tidak muncul di DPT.
Nah, ini kan harus diperbaiki.
Lalu kemudian juga ada faktor.
C6 yang tidak didistribusikan.
Di DKI ini ketaatan orang terhadap
Kartu identitas kependudukan.
Juga tidak bagus. Misalnya begini.
Dia KTP masih DKI Jakarta.
Tapi sudah pindah di Jabodetabek.
Di luar Jakarta ya.
Di Tangerang Selatan, Tangerang, Bogor.
Itu banyak tuh yang seperti itu sepertinya.
Bahkan di lingkungan RT.
Saya pun terjadi. Jadi.
Ketika ditanya, Anda milih di Tangsel tidak?
Oh tidak, saya KTP-nya masih di Selipi.
Tapi tinggalnya di Tangsel padahal.
Sehingga C6 nya tidak bisa terdistribusi.
Sementara KPU dan jajarannya ini.
Suket palsu dan lain sebagainya.
Sehingga mereka merasa tidak boleh.
Mendistribusikan C6 kepada sembarang orang.
Kalau orangnya tidak ada.
KTP elektronik dari Kamboja tadi seperti apa penjelasannya?
Iya, itu kan ada temuan soal.
Beberapa lembar KTP elektronik palsu.
Isu yang kemudian muncul sebelum hari.
Jadi sebelum hari pemungutan suara itu.
Petugas kita ditekan sedemikian rupa agar.
Berhati-hati agar tidak kemudian.
Melakukan kesalahan, membiarkan orang yang
Salah menggunakan hak pilih.
Nah, ini ternyata berpengaruh. Orang yang tidak
Mendapatkan C6 karena memang dia tidak.
Lagi secara aktif domisilinya.
Di Jakarta, tapi di luar Jakarta.
Di lingkungan sekitar Jakarta pada hari.
Datang semua dan tidak.
Ataupun ada pemahaman yang
Salah pada pemilih maupun petugas.
Ya, yang petugasnya ada paranoid.
Ya, ketakutan dengan iktp.
Paranoid dan juga tidak.
Menguasai aturan. Kalau orang tidak.
Bahwa C6 tidak otomatis ditempatkan.
Sebagai pemilih tambahan yang menggunakan.
Hak pilih setelah jam 12.
Jadi sama-sama satu yang satu paranoid.
Dan tidak tahu, yang satu lagi memang.
Tidak tahu dan tidak melaporkan bahwa.
Memang secara aktif dia sudah pindah domisili.
Orang Jakarta ini sayang.
Melepaskan KTP Jakarta.
Karena layanannya kan lebih relatif.
Lebih baik pelayanan publik.
Kesehatan, pendidikan, dan lain sebagainya.
Dan mengurus begitu ya.
Kisruh ini terjadi ya.
Saya tidak menyebut berapa persentase.
Dari sekian 13.000 TPS.
Tapi itu terjadi. Jadi sama-sama.
Tidak paham. Akhirnya kesalahan.
Berjamaah. Saksi di TPS juga.
Membiarkan pengawas di TPS juga.
Membiarkan bahwa orang.
Padahal tanpa harus C6 itu sendiri.
Tidak perlu menunggu setelah.
Tidak harus. Jam 12 ya? Sepanjang dia tahu.
Namanya ada di DPT sepanjang petugas.
KPPS memeriksa terlebih dahulu.
Dia bawa KTP elektronik ini.
Benar karena tidak terdaftar.
Atau karena C6-nya tidak terdistribusi.
Tapi ada tidak alat untuk
Memverifikasi bahwa KTP elektronik ini.
Asli atau tidak.
Sebenarnya tidak perlu tidak sampai sejauh itu ya.
Karena kalau alat itu yang punya.
Kemendagri dan BPPT.
Tapi sederhana saja.
Apakah ketika Mas Indra datang ke TPS,
Tidak bawa C6, bawanya KTP elektronik.
Benar nggak ini karena memang tidak terdaftar?
Karena tidak membawa C6 saja.
Ada aplikasi KPU itu punya.
Sistem pemutakhiran data pemilih.
Kita tinggal memasukkan.
NIK, maka secara otomatis.
Kita akan terdeteksi.
Terdaftar di pemilihan yang mana.
Bukan di masing-masing TPS tapi ininya ya.
Tapi kan KPPS kalau sepanjang dia punya Android.
Dia punya tablet terhubung dengan.
Jaringan, dia bisa mengecek.
Itu dipraktikan oleh beberapa KPPS.
Itu ada KPPS yang setiap pemilih datang.
Dia cek. Ketika dia datang.
Bawa KTP-el disampaikan, ibu ini sebenarnya.
Sudah terdaftar, tapi.
Tidak perlu pakai KTP ya.
Tidak perlu kemudian datangnya jam segini.
Tapi ibu tidak di TPS ini.
Bergeser ke TPS sebelah.
Nah, termasuk juga tadi soal suket.
Kan ada 84 ribu yang validitas.
Informasi penggunanya jelas.
Karena betul-betul Dukcapil itu.
Memberikan salinan by name by address.
Kepada KPU dan pasangan calon.
Tinggal pertanyaan berikutnya.

Dari 237 ribu.
Itu suket yang mana?
Ini harusnya Bawaslu yang bersuara nih.
Sekarang harusnya Bawaslu.
Karena gini, suket itu ada dua.
Jadi yang disebut oleh Pak.
Arteria Dahlan tadi adalah suket pilkada.
Suket yang diterbitkan.
Dukcapil khusus untuk pilkada.
Tapi di lapangan praktiknya.
Ada suket-suket yang lain.
Surat keterangan yang lain. Contoh apa?
Mas Indra sudah perekaman, tapi karena kemarin.
Gagal tender untuk.
Ditunda penerbitan ini.
Karena tidak ada, digantikan oleh Suket.
Surat keterangan sudah melakukan perekaman.
Itu tidak bisa dibuat untuk pilkada, tidak.
Karena tidak semua yang kemudian.
Punya suket itu diterbitkan.
Surat keterangan pilkada. Surat keterangan pilkada.
Menyaratkan keaktifan pemilih.
Saya dulu yang minta.
Baru diterbitkan. Kalau saya tidak minta.
Oke, jadi kecampur akhirnya mungkin.
Tapi Bawaslu harus klarifikasi ya. Bawaslu.
Di TPS itu setiap TPS ada.
Satu orang pengawas TPS.
Yang merupakan jajaran Bawaslu.
Baik, ini terkait masalah-masalah yang
Muncul tadi disampaikan Pak Arteria.
Disampaikan juga oleh Bu Titi. Saya kembali ke
Pak Sidik. Pak Sidik seperti
Misalnya paling dimasalahkan tadi salah satunya.
Oleh Pak Arteria adalah misalnya.
Ketika seseorang yang sudah.
Terdaftar namanya di DPT.
Ketika mau mendaftar harus diminta.
KK dan KTP-nya.
Masih harus diminta fotokopi KK dan KTP-nya.
Sehingga mempersulit akhirnya.
Tidak bisa memilih. Nah, masalah-masalah seperti ini.
Tata cara yang harus.
Dipahami oleh para petugas.
Apa jaminannya di putaran kedua nanti?
Tidak akan berulang masalah ini.
Ya, tentu saja.
Kesalahan-kesalahan di hari H di.
Putaran pertama itu.
Telah kami evaluasi dan.
Tidak berlakukan lagi.
Ya, kami tidak berlakukan lagi.
Misalnya kita misalnya.
Kemarin itu kami.
Tambahkan yang namanya.
Pemilih DPTB selain dia harus
KTP elektronik atau suket, kemudian.
Dia juga harus menunjukkan KK asli.
Maka di putaran kedua.
Saya kira kita akan menghilangkan yang namanya.
Kesulitan bagi warga DKI Jakarta.
Tadi Mbak Titi sudah sampaikan.
Karena itu memang kami.
Putaran pertama kami khawatir terhadap.
Misalnya info tentang KTP palsu.
Sehingga beberapa, termasuk saya kira.
Saksi pasangan calon termasuk.
Dukcapil menyarankan agar ditambah.
Persyaratan yaitu dengan KK asli.
Mudah-mudahan di putaran kedua kita tidak akan.
Gunakan yang namanya KK asli.
Termasuk saya kira kami.
Surat pernyataan DPTB itu.
Yang kami kemarin berlakukan.
Setiap TPS itu 20 lembar.
Ya. Tentu saja ini kami.
Ingin hilangkan karena sudah ada.
Di setiap TPS itu yang namanya.
Formulir ATB KWK, Mas.
Jadi mudah-mudahan saya kira ini bisa.
Lebih melayani lagi pemilih-pemilih.
DKI Jakarta yang akan.
Jadi filternya dikurangi.
Malah dikurangi begitu ya? 2017.
Memang akan menghambat ya, tetapi.
Saya kira memang regulasi.
Apa tidak kita tidak.
Melanggar regulasi karena.
Kemarin itu kami tambahkan sebenarnya.
Kami tambahkan hanya proteksi.
Supaya misalnya tidak ada lagi.
Misalnya KTP KTP palsu.
Nah, nanti kalau itu dihilangkan.
Tiba-tiba di putaran kedua banyak.
KTP palsu bagaimana mencegahnya kemudian, Pak?
Nah, kami ada juga.
Kami ingin tadi juga.
Mbak Titi sampaikan, karena kami sudah.
Punya yang namanya Sidali ya.
Sistem informasi data pemilih.
Yang bisa kita lakukan pengecekan secara online.
Tentu saja nanti.
Sebelum pelaksanaan misalnya.
Jam 12 sampai jam 13 itu.
Bagi pemilih DPTB, kami.
Di pagi hari mungkin di jam-jam.
Sosialisasikan kepada masyarakat DKI.
Untuk datang lebih pagi karena.
Kita akan verifikasi dulu.
Kita verifikasi dulu yang namanya apa?
Nicknya, baik itu yang ada.
Di KTP elektronik maupun suketnya.
Kita ingin pastikan apakah seseorang itu.
Memang belum terdaftar dalam DPT.
Kalau seandainya sudah terdaftar, maka saya kira.
Tidak berhak lagi untuk.
Menggunakan hak pilihnya jam 12 sampai jam 13 itu, Mas.
Gunakan saya kira seefektif mungkin.
Sistem informasi data pemilih.
Yang kita bisa melakukan pengecekan secara online itu, Mas Indra.
Ada beberapa upaya begitu Pak Arteria.
Kriteria. Ada beberapa upaya begitu Pak.
ada beberapa upaya begitu pak arteria
Yang dilakukan oleh KPU DKI Jakarta.
Untuk mencegah apa yang terjadi.
Di putaran pertama.
Sudah cukupkah menurut Anda ini? Seperti misalnya menghilangkan.
Syarat untuk menunjukkan.
Kakak asli dan lain sebagainya.
Ya, saya ingin sampaikan sedikit.
Undang-undang ya maupun.
Menamakan KPU itu.
Komisioner itu tentu punya.
Makna, punya tujuan.
Komisioner diciptakan.
Untuk menyelesaikan masalah.
Bukan untuk membuat.
Masalah baru, bukan untuk menceritakan.
Apa yang sudah dikerjakan.
Selalu hadir dengan solusi.
Itu maksud daripada kita buat yang namanya.
Dia bukan badan, dia bukan kepala dan sebagainya.
Saya tadi menarik.
Sekali yang disampaikan.
Mengenai masalah kan sudah dilaksanakan.
Koordinasi, sudah ada.
Hubungan dengan Disdukcapil.
Prestasi. Inilah yang saya katakan.
Untuk menguji atau menilai orang itu.
Berprestasi atau tidak.
Di mata kami, di mata Komisi 2.
Produk akhir itu adalah data dan daftar.
Pemilih yang berkualitas.
Yang valid, yang bisa dijadikan.
Acuan untuk hari ini.
Data yang ada saat ini jauh lebih buruk.
Daripada data hasil pemilu presiden.
Apa yang kalian lakukan dengan
Pemutakhiran apa yang dinamakan.
Ada si dalih, buang-buang uang itu.
Saya akan minta nanti untuk diusut ini semua.
mengenai masalah delapan puluh empat
Ribu. Outputnya tidak hanya 80.
Yang pakai suket ini.
Didistribusikan ke TPS-TPS mana saja.
Di antara 13.000 TPS.
Apakah sesuai dengan
Kalau nggak dihitung seperti itu,
Ya akan kejadian kayak kemarin.
Anda belum bekerja maksimal.
Jangan bilang Anda ini bekerja. Ketiga, saya
Kalau dikatakan kan sudah diserahkan.
Tanggal 6 Desember itu DPT.
Bisa dilihat dong.
Kalau warga yang belum ada namanya,
Inisiat sendiri untuk daftar.
Inilah yang kita katakan.
Paham tidak dengan konsep negara kesejahteraan?
Bagaimana alat kelengkapan negara ini menjadi pelayan publik.
Anda ini adalah pelayan publik.
Memastikan pemilih yang berhak bisa memilih.
Jangan Anda katakan tanggal 6 Desember ada DPT.
Diumumkan bisa aksesibel.
Sehingga yang belum bisa usaha.
Zamannya Pak Jokowi nggak ada yang begitu.
Jangan diserahkan kepada rakyat.
Ketiga, mengenai masalah suket yang tadi.
Antara KPU, antara Bawaslu, antara Disdukcapil.
Mereka sendiri saling bingung mengenai suket.
Yang memilih itu berapa?
Di luar 84 ribu yang memilih berapa?
Saya ingin sampaikan tadi.
Kalau filternya dikurangi,
Ini namanya kegagalan berpikir.
Filternya harus tetap.
Tapi sistemnya yang harus diyakinkan lagi.
Kalau Anda kurangi filternya.
Pemilih yang tidak berhak jadinya masuk.

Belum, saya masih ada lagi nih.
Saya mau nambah sedikit.
Pak Sidik nanti akan Pak Sidik nanti akan. lagi, Mas.
Kehilangan kesempatan untuk menambahkan.
Pak Sidik silakan.
Mas Arteria ini harus.
Paham regulasi juga.
Saya yang buat regulasi.
Anda jangan seenaknya aja, Anda udah kerja nggak bisa ya.
Ini surat suara hilang.
Pemulihan demokrasinya nggak ada. Pak Arteria kita tahan dulu ya, Pak Arteria.
Misalnya sumber datanya.
Saya lebih paham, Pak.
Kemudian di.
Saya akan turunkan tim nanti, Pak. Pak Arteria Dahlan, kita tahan dulu.
Kita bergantian ngomong. Tutup-tutupi Mas Arteri.
Kita sangat terbuka dengan partai politik.
Sejak awal kita terbuka sama sekali.
Tidak ada yang kita tutup-tutupi.
Saya kira ini perlu kita evaluasi.
Karena kita tidak ingin ada masalah di akhir.
Makanya sejak awal.
Kami sudah sampaikan dalam rakor-rakor.
Banyak saksi saya kira bisa ditanyakan kepada teman-teman partai politik yang ada di DKI.
Bahwa kita melibatkan sejak awal.
Sejak coklit termasuk Bawaslu.
Kita minta dikawal.
Yang namanya Tanggal 6 itu bukan.
Pak, itu DPT, Pak. Pengalaman buruk.
Dari DPT DPT sebelumnya.
Di pilkada-pilkada sebelumnya.
Itu saya kira, sehingga saya kira akhirnya.
Kita mendapatkan angka DPT itu 7,5.
Walaupun saya kira ini.
Belum berarti sempurna.
Tentu saja yang tadi kami sampaikan.
Ada beberapa wilayah yang memang tidak aksesibel.
Yang sulit kita tembus gitu loh.
Kami punya banyak bukti begitu loh.
Ya Anda nggak ngasih tahu ke kami, kami bisa lihat.
Anda kan jalan. Anda.
Tahu nggak yang tidak aksesibel?
Anda tempatkan nggak orang-orang Anda di situ? Apartemen. Baik. Begitu Mas Arteria. Baik.
Kalau begini Pak Sidik.
apa yang disampaikan pak arti
Agar tidak berbenturan ya.
Sebenarnya didistribusikan ke TPS.
Mana saja, apakah diketahui oleh KPUD?
Karena ini terkait dengan apa namanya surat suara tadi.
Ketika ada kekurangan.
Artinya tidak tahu. Ketersediaan logis.
Ya, dan logistik.
Harus difahami bahwa surat suara itu.
Sesuai dengan jumlah DPT.
Begitu loh. Ini yang harus difahami.
Itulah yang kendalanya.
DPT tanggal 6, Anda suket finalisasi tanggal berapa?
Tidak dicetak.
Anda yang harus memahami.
Bukan kita. Kami sudah ingatkan itu.
Setiap TPS itu kami tidak bisa prediksi.
Dan itu memang.
Surat suara itu disediakan.
Itulah kendalanya. Disiapkan hanya Kalian nggak kerja.
Surat suaranya saya kira.
Surat suaranya masih banyak kita tersedia.
Terkonsentrasi di beberapa TPS.
Yang memang jumlah DPTB-nya.
Dianggap banyak itu. Saya kira.
Bagaimana evaluasi selanjutnya agar putaran kedua?
Tidak terjadi hal seperti ini lagi, kita akan coba bahas.
Setelah jeda berikut ini.
Masih ada hal yang perlu saya klarifikasi.
Dengan Pak Sidik Sabri.
Merupakan Komisioner KPU DKI Jakarta.
Tapi karena saat ini harus kembali.
Untuk mengikuti rapat sehingga meninggalkan.
Forum diskusi kita. Tapi saya ingin lihat catatan.
Dari Perludem. Apa yang disampaikan
Pak Arteria, banyak sekali kritik.
Yang disampaikan tadi dan penilaian sebagai Komisi 2.
Yang membidangi hal ini.
Tentu saja. Kemudian.
Ada jawaban dari Pak Sidik.
Dari KPU DKI Jakarta bahwa.
Sebenarnya memang upayanya sudah maksimal.
Tetapi ada beberapa kendala seperti.
Para pemilih seperti yang tinggal.
Di perumahan perumahan besar dan lain sebagainya.
Kadang mereka sulit ditemui.
Dan lainnya begitu.
Nah, kalau Anda sendiri catatan yang.
Sangat objektif seperti apa sih?
Itu bisa menjadi apa, ada solusi.
Yang baik untuk menjawab.
Semua masalah yang tadi sempat Anda singgung.
Bahwa ini sebenarnya adalah masalah laten di setiap pemilu.
Ya, polanya sebenarnya berulang.
Dari pemilu ataupun pilkada.
Sebelumnya. Bedanya adalah.
Kalau dulu pada titik-titik tertentu.
Apartemen, pemukiman, perumahan.
Elit, memang sulit kita untuk masuk.
Ketika pemutakhiran data pemilih.
Makanya kemudian kan ada cerita-cerita misalnya.
Waktu pemutakhiran putaran satu.
Ada Pantarlih yang digigit.
Oleh anjing herder.
Karena dia mencoba masuk dan untuk melakukan.
Dan bagaimana kesulitan.
Untuk meyakinkan para penghuni apartemen.
Untuk dibiarkan mereka itu datang.
Masuk. Karena tidak bisa misalnya.
Klaim gitu ya, di apartemen ini ada.
Sekian ribu, maka semua harus masuk.
Tidak bisa, mereka harus bertemu dengan.
Fisik orangnya. Karena pemutakhiran.
Data pemilih itu sensus. Jadi.
Kecuali kalau misalnya petugas.
Seperti di perumahan biasa ya.
Relatif kita lebih ramah.
Lebih dekat. Jadi ketika Mas Indra bilang.
Saya punya satu istri, dua anak yang sudah.
Punya hak pilih karena kita sudah kenal.
Sudah beradaptasi lama, oke langsung.
Dimasukkan. Tapi ketika petugas
Tidak kenal dan tidak yakin.
Maka di sana kan terjadi kegamangan.
Antara memasukkan data yang
Tidak bisa diverifikasi atau.
Kemudian tidak memasukkan
Sebenarnya petugas yang diutus untuk.
Mendata ini yang tadi Anda sebut seperti.
Sensus tadi. Itu adalah.
Orang-orang yang sebenarnya warga sekitar.
Situ atau Warga sekitar. Tapi kan.
Harusnya lebih mudah ya. Ada kendalanya kan.
Kalau apartemen itu bahkan ada yang tidak.
Klaster RT RW-nya. Sebelahnya tidak.
Kenal itu. Ini masalah sosial juga.
Betul, dan termasuk kalau kita
Lihat misalnya beberapa daerah di
Jakarta yang memang memiliki disparitas.
Antara struktur warga.
Dengan perumahan gitu. Jadi.
Bagian RT-nya di sebelah mana.
Di sebelahnya sudah perumahan mewah.
Itu kan akses juga tidak semudah. Jadi.
Ini yang kemudian memang.
Menjadi problem bedanya dulu.
Pilkada 2012 misalnya putaran.
Sekarang mereka ini berbondong-bondong.
Terjun dan bukan terjun ya, tapi.
Ingin menggunakan hak pilihnya dan.
Mengartikulasikan hak pilihnya. Sehingga.
Ini juga saya kira evaluasi yang harus dilakukan.
Oleh KPU terkonsentrasi.
Pada titik mana ini pemilih tambahan?
Yang melampaui DPT.
Jadi semua yang ada di DPT.
Itu hampir semua menggunakan hak pilih.
Sehingga pemilih tambahan tidak cukup.
Surat suaranya. Jadi.
Apalagi pemutakhiran data pemilih kita yang
Putaran kedua ini kan hanya dilakukan.
Dari tanggal 6 sampai 13 Maret.
Tentu saja ada perbedaannya di situ ya.
Ada yang menjadi pemilih pemula yang mungkin cukup.
Banyak di sana bisa melakukan.
Janji KPU kan adalah semua yang
Ada di DPTB akan dimasukkan dalam.
DPT. Jadi yang kemarin menggunakan
KTP elektronik yang menggunakan suket.
Akan semua dimasukkan di dalam.
DPT. Ditambah yang kemudian 17.
Tahun dan ditambah.
Yang sudah kemudian.
Menjadi TNI Polri kan otomatis.
Akan dihapus. Tinggal PR-nya adalah.
Kita sebagai warga, sebagai pemilih.
Sebenarnya sistem pemutakhiran data.
Itu adalah sistem pemutakhiran data pemilih aktif.
Di mana warga yang dituntut aktif.
Maka kita harus ngecek pengumuman untuk.
Memastikan. Tapi ke depan.
Momennya adalah sebagai pemilih.
Pastikan kita ada karena akan diumumkan.
Petugas harus lebih aktif lagi sosialisasi.
Oleh KPU harus lebih diintensifkan.
Apalagi dukungan media terhadap
KPU pasti akan sangat baik ya.
Belajar dari putaran satu.
Baik, sebagai penutup catatan Anda.
Pak Arteria, ini Pak Sidiknya sudah.
Tidak ada, jadi sudah tidak bisa.
Mengklarifikasi lagi jauh apa kritik-kritik.
Dari Anda. Tapi.
Agar putaran kedua nanti Komisi dua.
Dua catatan utamanya seperti apa yang harus dievaluasi?
Ya, sebelumnya saya juga ingin
Sampaikan, kita punya masalah.
Klasik yang Mbak Titi istilahnya bahasa.
Laten itu ya. Untuk apartemen.
Untuk perumahan yang
Padat penduduk, densitasnya sangat.
Tinggi, untuk perumahan elit.
Atau sekarang ada rusunawa, rusunami.
Ini dari dulu.
Memang seperti itu.
Ini harusnya menjadikan perhatian serius.
Dari teman-teman KPU.
Kami pun tidak mengetahui.
Mereka kesulitan apa di sana?
Baru disampaikan tatkala ada.
Kegagalan demokrasi di wilayah-wilayah.
Tersebut. Kami pun tidak melihat.
Upaya dan niat baik komisioner.
KPU, termasuk juga KPU pusat.
Mengawasinya ke penjara.
Sama ke Taman Menteng, tidak ke
Padat penduduk dan Harusnya turun ke sana ya.
Dari situ saja sense of crisisnya sudah.
Iya, sense of crisisnya sudah.
Sangat rendah. Jadi jangan bicara teori lah sama saya.
Saya pelaku kok, saya tahu.
Kemudian saya mau bicara lagi mengenai.
Ini yang tadi Pak Sidik, kenapa lari?
Anda ini nggak bisa loh ngomong selesai begitu saja.
Ada pemulihan demokrasinya.
Kita ingin tahu.
Apa yang akan kalian lakukan?
Pemulihan demokrasinya seperti apa yang
Meyakinkan kami sehingga demokrasi.
Bisa berjalan baik. Nah, saya mohon sekali.
Tidak boleh ada terulang kejadian seperti.
Kemarin ya, masalah data dan
Daftar pemilih, orang hilang hak pilih.
Memilih memilih bisa satu kali.
Pemilih pakai C6 milik orang lain.
Saya mohon juga dilakukan penyempurnaan.
Sistem dan penyempurnaan lembaga.
Saya ini jelas sekali, nggak usah pakai.
Yang tadi itu teorinya jelas.
Yang namanya suket, yang namanya KTPL.
Dan pemilih 17 tahun.
Kemudian DPTB-nya disegerakan untuk.
Diterbitkan, pasangan calon dan partai politik.
Berarti bisa ngecek langsung hari ini juga.
Nggak cerdas pikirnya. Bahkan.
Yang berikutnya saya ingin, Mas.
Seluruh penyelenggara yang bermasalah.
Penyelenggara yang bermasalah itu.
Tidak boleh terlibat. Tidak hanya.
Tidak boleh terlibat, tapi kita minta mereka.
Diberikan sanksi administrasi dan.
Sanksi pidana, aturan undang-undang baru udah jelas.
1 sampai 12 tahun.
Kita tinggal pilih aja.
Kalau perlu nanti kalau terbukti komisionernya.
KPU DKI-nya melakukan kejahatan.
Demokrasi, kita pidanakan juga.
Biar jadi pembelajaran.
Jangan enteng aja ngomong seperti ini.
Seolah-olah benar itu. Baik.
Kami minta KPU pusat juga hadir.
KPU pusat ini hadir.
Anda ini sudah diberikan amanah.
Apalagi 5 orang ini lolos seleksi pansel.
Padahal pemilunya berantakan.
Seperti ini. Tolong kerja yang benar ya.
Ini juga pengalaman bagi
Kok bisa menghasilkan apa diloloskan?
Lagi, tapi kenyataan pada prakteknya.
Pemilu kita buruk seperti ini. Kita lihat nanti.
Bagaimana pekerjaan Semua koreksi diri lah.
Termasuk juga DPR koreksi diri. Ya, kita lihat nanti.
Seperti apa hasil kerja dari KPU DKI Jakarta?
Di putaran kedua ini nanti.
Kita akan sama-sama mengawal tentu saja.
Hal ini. Terima kasih Pak Arteria Dahlan.
Terima kasih Mbak Titi telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News malam ini.